Bentar ke toilet ya.
Oh, iya, boleh, boleh, Pak.
Kalau mau pesan yang lain silakan loh.
Ke mana nih si Arman?
Lihat anak saya nggak yang tinggi-tinggi pakai baju coklat?
Yang tadi duduk sama bapak di sana ya?
Tadi keluar, Pak, lewat sana.
Oh, dia keluar ya?
Ke rumah mertua kamu kan?
Aku pulangnya ke rumah mama kok sama Riri.
Kalau Andi dan Riri pulang ke rumah.
Andi bisa tahu mengenai bayi itu.
Bisa gagal semua rencanaku.
Sebaiknya kamu pulangnya ke rumah mertua kamu aja.
Kamu sama Riri pulang ke rumah Papa.
Aku sama Riri semalam udah ngobrol.
Kita mau pulang ke rumah mama.
Kamu gak denger?
Apa yang diucapkan oleh mama kamu?
Mama kamu kan gak suka sama Riri.
Kamu yang gak suka sama Andi.
Bukan aku yang gak suka sama Riri.
Saya dengar sendiri kok.
Kalau kamu suruh Andi dan Riri pulang ke rumah saya.
eh jangan mungkir dong
Jangan mungkir dong.
Apa sih masalahnya?
Ya, mungkin kamu tidak mengucapkan.
Tapi sudah jelas arahnya ke sana.
Saya tidak mau debat lagi dengan kamu dan mama kamu.
Aku tunggu di atas.
Kita tunggu di bawah.
Kok kamu tiba-tiba berubah pikiran sih?
Kemarin katanya mau pulang ke rumah mama.
Setelah aku pikir-pikir.
Emang lebih baik kamu di rumah papa aja, Ri.
Ya, kamu pasti lebih nyaman di sana.
Karena itu kan rumah kamu.
Apalagi kamu kan baru.
Mau pulih nih.
Kalau kamu di tempat yang tenang.
Di tempat yang nyaman.
Mungkin kamu bisa pulihnya cepat.
Pasti mama yang nyuruh ya.
Enggak kok, ini memang.
Pemikiran aku sendiri aja.

Aku harus pulang ke rumah Muri.
Di sanalah sumber kebohongan ini berasal.
Ketemu siapa sih, Pak, sebenarnya?
Teman bisnis papa.
Kebetulan kita ada proyek.
Papa ajak kamu untuk.
Kamu dengarlah.
selamat malam pak arya
Maaf saya telat biasa.
Di jalanan macet.
Oh ya, perkenalkan.
Kenalkan, ini Arman.
Oke, duduk sini.
Alhamdulillah udah selesai, Kom.
Dia baru satu minggu ini datang ke Indonesia.
Setelah menyelesaikan kuliahnya, Pak.
Marahnya terlalu berlebihan.
Aku ke toilet sebentar.
ntar ya pak
Pantes gue dipaksa harus ikut.
Pasti papa mau jodohin gue.
gue harus cabut nih
Lewat mana ya?
Pintu ini bisa buat keluar nggak?
Tembusnya di belakang ya?
Oke, makasih ya.
Kamu, Nak.
Bayi siapa itu, Ri?
Sedang apa kamu, Nak?
Mama kangen sekali.
Bayu siapa itu, Ri?
bayi siapa itu ri
Kamu di sini, aku nggak dengar kamu masuk.
Aku masuknya pelan-pelan tadi.
Aku takut ganggu kamu.
Aku kira kamu lagi tidur.
Emang bayinya lucu banget ya.
Itu anak siapa sih anak?
Temen kamu Risma ya?
Kemarin aku sempat ngerekam.
Lucu banget ya.
Gak tau kenapa.
Tiap aku ngeliat dia, aku.
Aku udah tahu Ri itu anak kamu.
Silakan kamu berpura-pura.
Sampai aku temukan semua buktinya.
Dan kamu gak akan bisa mengelak lagi.
sampai jumpa lagi
Arman ke mana nih?
Anak dari tadi ke toilet.
Kok nggak balik-balik juga?
Saya sebentar ke toilet ya.
Oh, iya, boleh, boleh, Pak.
Kalau mau pesan yang lain silakan loh.

Iya, Pak. Ke mana nih si

Dek, dek.
Lihat anak saya nggak yang tinggi-tinggi pakai baju coklat?
Yang tadi duduk sama bawa di sana ya?
Tadi keluar, Pak. Lewat.
Oh, dia keluar ya?